Pidana kekerasan terhadap anak dengan ancaman hukuman penjara 5 tahun.
Ketutupan kan? Mungkin di sini saya mau berterima kasih dulu kepada Kapolresta Malang Kota yang sudah menindak kasus ini dengan cepat.
Untuk tersangka yang sudah kita amankan dengan inisial IPS, perempuan 27 tahun.
Ini kewarganegaraan Jawa Timur, Indonesia, asal Jawa Timur.
Perkara tindak pidana kekerasan terhadap anak.
Kita kenakan, kita jerat dengan pasal 80 ayat.
Di mana TKP di perumahan PJ di daerah Lowokwaru.
Jadi berawal perkara ini dari informasi suster kepada orang tua korban di mana anaknya mengalami cedera akibat jatuh.
Ada memar di bagian mata sebelah kiri dan kening bagian tengah atas.
Pada saat dikirim foto kepada orang tua korban, muncul kecurigaan.
Sehingga orang tua korban membuka DVR CCTV yang ada di dalam kamar di mana suster dan korban berada.
Melihat kejadian ini masih kejadian yang masih didalami, yaitu tanggal 28 Maret 2024 sekira pukul
Ada beberapa perlakuan tindakan kekerasan terhadap anak dengan cara memukul, menjewer, mencubit, bahkan menindih.
Dan hasil sementara dari visum sementara saat ini sudah dirujuk kepada Rumah Sakit Saiful Anwar.
Hasil sementara visum ada bentuk luka memar pada mata sebelah kiri.
Di kuping sebelah kanan dan kiri, begitu juga dengan bagian kening ataupun jidat.
Dari hasil interogasi dan penyidikan oleh penyidik unit PPA Satreskrim Polresta Malang Kota.
Ada beberapa tindakan yang dilakukan oleh suster kepada korban.
Dengan cara memukul menggunakan buku, ini juga sudah kita amankan.
Ada beberapa buku yang digunakan termasuk menyiram dengan minyak gosok salah satu minyak merek.
Dan juga melakukan memukul dengan bantal.